Indonesia, sebuah kekayaan dunia yang luar biasa.
Ribuan pulau terhampar dengan pantai yang membentang.
Pegunungan berbaris dengan gagah perkasa.
Ragam flora eksotis melukis Nusantara.
Menjadi rumah bagi ribuan fauna unik.
Namun kini, mereka terusik oleh tangan-tangan tak bertanggung jawab.
Ibu Pertiwi pun menangis.
Kita tersadar bahwa semesta harus dilestarikan.
Karena Indonesia sangat memesona.
Beragam budaya terpadu harmonis.
Adat istiadat bersatu dalam.
Menjadi daya pikat mata dunia.
Yang mengharumkan nama bangsa.
Taklukkan dunia.
Untuk Indonesia bisa.
Dan CNN Indonesia hadir untuk kita dan dunia.